Pemerintah Provinsi Jawa Timur telah resmi mengakhiri masa PSBB dan masuk masa transisi adaptasi tatanan baru.
Meski faktanya jumlah kasus positif COVID-19 baru di Jawa Timur tetap tinggi.
Berdasarkan data dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Kota Surabaya merupakan penyumbang kasus tertinggi pada 11 Juni kemarin.
Jumlah kasus positif COVID-19 baru di Jawa Timur bertambah 265 kasus.
Kasus terbanyak terjadi di kota Surabaya dengan 117 kasus positif COVID-19 baru.
Disusul Kabupaten Sidoarjo dengan temuan 39 kasus positif COVID-19 baru.
Dengan tambahan ini, kasus positif COVID-19 di Jawa Timur kini menjadi 7.096 kasus.
Sementara itu ada 20 pasien meninggal dan 72 pasien yang sembuh.
Total ada 575 kasus kematian akibat COVID-19 dengan 1.865 orang sembuh. Komandan tracking COVID-19, penyampaian positif tambahan 265. Ya.

96 yang masih dirawat sekitar 63%.
Yang meninggal juga bayangkan hari ini tambah.
22. Ya, jadi ini bukan barang yang apa namanya main-main.
Meninggal 22, yang sembuh.
Sembuh ini juga dalam tanda petik.
Ini artinya pulang setelah dua kali PCR negatif.
Ada beberapa bukti bahwa pasien-pasien yang pulang bisa terkena kembali.
Jadi ini juga harus menjadi catatan kita.
Walaupun angka kesembuhan naik, tapi harus menjadi perhatian kita.